Ya, terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Today.
Jajaran Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan akhirnya menangkap anggota geng motor yang belakangan meresahkan warga di wilayah Jakarta Selatan.
Walaupun telah tertangkap, salah satu anggota geng motor terus membantah bahwa dirinya anggota geng motor.
Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan menjawab keresahan warga terkait aksi geng motor yang belakangan viral di media sosial.
Selain menangkap ketiganya, petugas juga menyita barang bukti berbagai jenis senjata tajam.
Kasat Reskrim Polres Metro Jakarta Selatan juga berjanji akan mengambil langkah tegas.
Serta berjanji akan menembak di tempat para geng motor tersebut jika kembali berbuat onar.
Para pelaku akhirnya dijerat pasal 351 Juncto 170 dan juga Undang-Undang Darurat Kepemilikan Senjata Tajam dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.